What's happened?
Bos, jadi Kiki sama Pak Randy lagi main.
Jadi mama dan papa, jadi Andin sama Pak Bos.
Gak mau, maunya sama mama.
Mau ya?
Gak mau, maunya sama mama.
Atau mau disuapin sama Miss Kiki mau?
Nanti kalau Rena sakit gimana dong?
Gak mau, maunya sama.
Ibu Mbak Mirna.
Biar Kiki aja yang ngejar Reina ya.
Dia jadi korban dari pertengkaran Andin dan Al.
Gini. Rena, aduh, aduh Rena.
Wah, oh, untung ada Mas Randy.
Jangan sedih lagi ya.
Rena mau makan ya.
Atau Reina mau Miss Kiki sama Om Randy pura-pura jadi mama papanya Reina lagi.
Reina itu lagi mogok makan.
Terus dia lagi ngambek.
Soalnya Rena pengen ketemu sama Mbak Andin.
Tapi Mbak Andinnya gak ada.
Panjang ceritanya, Mas.
Mas Randy, gimana kalau kita jadi pura-pura mama papanya Reina gitu?
Ya, kayak yang biasanya kita lakuin ya.
Mas, kasihan tau Rena.
Biar dia happy lagi kayak biasanya.
Rena, Rena senyum dong.
Kan Miss Kiki sama Om Randy mau jadi mama papanya.
Reina, Reina senyum ya.
Ya, aduh, jangan cemberut lagi.
Aku udah pulang loh, Mas.
Aku udah gak ngambek lagi sama kamu.
Karena kita udah baikan.
Gimana kalau kita pelukan, Mas?
Tuh lihat anak kita, Mas.
Anak kita tuh lagi cemberut, gak mau makan.
Kalau anak kita tuh nggak mau makan, Mas, ya.
Aku bisa dipeluk sama suami.
Niku.
Mas.
Apa lagi?
Iya, aduh, gandengan lagi nih.
Gimana ini kalau Rena nggak mau makan kayak begini?
Ntar dia bisa sakit.
Iya, Bu Bos.
Tapi Bu Bos.
Maaf ya Bu kalau saya kepo, Bu.
Karena saya nggak bisa ngeliat kalau Andin seperti ini, Bu.
Ada masalah apa ya, Bu?
Masalahnya sangat besar.
bersamanya sangat besar
Mau disuapin sama mama di sebelah situ mau ya?
Rena panggil Kiki mama.
Raina udah mau makan, Mak.
Mama, aku Andin, Ma, menantu kesayangannya Mama.
Ya kan, Mas Al?
Bos, jadi Kiki sama Pak Randy lagi main.
Jadi mama dan papa, jadi Andin sama Pak Bos.
Mas Al, kamu duduk di sebelah sini ya, jangan jauh-jauh dari aku.
Nah, sini duduk yang manis sama Oma.
Nah, anak mama kalau cantik, kalau pinter pasti makannya lahap.
Nah, yuk 1, 2, yuk.
Reina, aduh anak mama.
Tuh ada Oma, tuh Oma.
So cute sekali makan sama mama sama papa ya.
Al sama Bu Andin kenapa ya? Kok bisa bertengkar lagi?
Loh, Bapak kok kelihatan lusuh?
Ah ya, maaf Pak. Ini tadi ada.
Randy nya mana?
Pak Randy masih di
Bapak. Katanya Rena nangis terus.
Jadi Pak Randy dan semuanya lagi bujukin Rena supaya mau makan dan sekolah.
Gimana pun juga Andin itu mamanya.
Yaudah, taruh di sini.
Kalau gitu ini saya taruh ya, Pak.
Saya permisi, Pak.
Aku harus bersikap profesional.
Aku bukan Andin.
Yang sedih dan kecewa.
Tapi aku adalah Andin yang sedang semangat menjalani pekerjaannya.